Mesin pemotong lapisan aspal digunakan petugas lapangan BBPJN Jatim Bali untuk mempercepat.
Pengerjaan perbaikan jalan di kawasan Barong, Kabupaten Nganjuk. Petugas tak hanya menambal,
Tetapi juga memotong aspal kemudian mengeruknya untuk diganti aspal baru. Pekerjaan seperti ini.
Dilakukan agar bagian yang diperbaiki memiliki daya tahan yang lebih kuat ketimbang ditambal.
Perbaikan oleh regu ini dilakukan di sepanjang jalan nasional dari pertigaan Mengkreng sampai
Baron di Kabupaten Nganjuk. Targetnya, saat arus mudik dan balik Lebaran tahun ini, jalan di sepanjang
Rute tersebut bebas dari lubang. Petugas berkejaran pula dengan hujan yang membuat proses.
Pengerjaan terhambat. Bukan hanya itu, kerb dan median jalan juga dicat. Pengerjaan ini dilakukan.
Setiap hari dengan target 1 sampai 1,5 kilometer.
Saking kusamnya akibat debu, petugas sampai harus menggosoknya sebelum mengecat. Kerb ini.
Merupakan bagian yang lebih tinggi yang menjadi pembatas dari lapisan aspal jalan. Pengecatan juga.
Berkaitan dengan keamanan berkendara. Tujuan pengecatan kerep ini, kerep dan median, agar tampak.
Jelas dilihat pengendara, pengguna jalan itu antara pembatas aspal dan kerb. Demikian pula.
Dengan median tengah juga demikian, kelihatan jelas.
Bahwa itu median kelihatan putih, apalagi kalau malam hari. Malam hari itu kesinar.
Kena lampu itu akan menyala. Jalur tengah di Jawa Timur ini menjadi rute bagi pemudik lokal dan jarak.
Menengah. Salah satu bagiannya adalah pertigaan Mengkreng. Pertigaan ini menghubungkan antara
Jombang, Kediri, dan Nganjuk. Lihat saja, jalur tersebut dilintasi berbagai ukuran kendaraan, mulai.

Bus sampai truk berukuran besar. Dan sensasi melintasi kawasan ini adalah.
Meski pertigaan, tak satu pun ruas jalan yang memiliki traffic light. Pengguna jalan harus
Saling mengalah agar bisa melintas di persimpangan. Ini disebabkan karena di pertigaan ini terdapat
Perlintasan kereta api yang hampir 15 menit sekali dilintasi kereta api. Kepadatan selalu.
Terjadi ketika kereta api melintas.
Seperti yang ada di Mengkreng sendiri, kita melibatkan 15 personel dalam satu kali jaga, piket jaga.
Tapi kita juga imbangi juga ada tim urai yang siap membantu.
Bila kemacetan itu terjadi di sekitaran wilayah Kediri.
Jadi ketika dimainkan kita maksimalkan personel yang berjaga.
Kemudian ada kemacetan lain yang berimbas dari Mengkreng ini.
Kita menyediakan tim urai untuk mengurai.
Firdaus mengungkapkan, karena Simpang 3 Mengkreng menghubungkan beberapa kabupaten.
Ia sudah berkoordinasi dengan tiga polres, yakni Nganjuk, Kediri, dan Jombang.
Pengalihan arus ke arah Papar Kediri menjadi opsi ketika terjadi kepadatan lebih dari 1 km.
Firdaus mengatakan volume kendaraan di masa arus mudik nanti diprediksi naik 18%.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Kediri, Jawa Timur.